Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan pidana penjara selama 1 tahun dan 6 bulan.
Isak tangis Richard Eliezer pecah saat mendengar vonis majelis hakim.
Vonis ini jauh lebih ringan dari tuntutan jaksa, yaitu 12 tahun penjara.
Berbeda dengan empat terdakwa sebelumnya yang divonis lebih berat dari tuntutan jaksa.
Salah satu hal yang meringankan hukuman Eliezer ialah keluarga Yosua telah memaafkan mantan ajudan Ferdy Sambo tersebut. Sebagaimana dalam surat tuntutan jaksa penuntut umum. Membebankan terdakwa untuk
Tak hanya itu, hakim juga telah mengabulkan permohonan Justice Collaborator Richard Eliezer.
Eliezer menjadi terdakwa terakhir yang divonis hakim dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat.
Sementara suasana haru terlihat di kediaman keluarga Richard Eliezer di Manado, Sulawesi Utara.
Mereka tak kuasa menahan haru usai mendengar vonis yang dibacakan hakim terhadap Richard Eliezer.
Kami juga berterima kasih kepada Bapak Presiden, hakim yang ada.
Yang sudah memberikan putusan yang terbaik buat Ical anak kami.
Semoga Tuhan memberkati Pak Hakim.
Adapun ayah mendiang Brigadir Yosua, Samuel Hutabarat yang turut hadir dalam sidang menyebut vonis hakim ini sesuai dengan prediksinya.
Saya sudah menduga ini. Dari ibarat tangga, dari atas turun ke bawah.
Semua yang saya prediksi tepat adanya.